Kita siapkan pintunya ada sini. Jadi itu buat Kak Anissa mau nanya nih, kalau ulang tahun Jakarta itu tanggal berapa sih?
Dan kalau boleh tahu nih 21 ini, 21 Juni nanti ulang tahun yang keberapa nih?
Yang ke 400 berapa ya, 77 kayak 400 kurang kayaknya ya, kayaknya. Gitu ya. Saya nggak.
Saya nggak pernah gitu.
Oke, baik. Wah, kalau tanggalnya saya nggak hafal ya, Mbak.
Tanggal.
Tapi kalau usia berapa, tahu nggak tahun ini Jakarta usia berapa? 400.
Gitu. 478. Salah ya? Yakin? Atau ada jawaban lain?
Segitu kali ya, lupa.
Juni. 22 Juni. 22 Juni. Nah, untuk tahun ini Jakarta ulang tahun keberapa?
Tahun ini pada tanggal 22 Juni, Jakarta akan memasuki usia ke-494 tahun.
Ada banyak fakta menarik di balik kemegahan kota Jakarta yang perlu kita tahu.
Dan berikut adalah 5 fakta unik seputar DKI.
COVID-19 yang melanda seluruh dunia termasuk Indonesia.
Tak lantas membuat Jakarta turun perekonomiannya.
Bahkan pada tahun 2020, Jakarta dinobatkan sebagai kota termahal ke-20 dari
Fakta kedua, menurut data yang dirilis oleh The Skyscraper Center pada tahun 2021,
Jakarta menempati posisi ke-8 dari 10 kota dengan gedung pencakar langit terbanyak di dunia.
Posisi lima besar ditempatin oleh New York, Hong Kong, Chicago, Toronto, dan Dubai.
Jakarta menempati posisi ke-8 dengan 414 gedung tinggi.
Seluruh gedung itu terdiri atas bangunan dengan tinggi di atas 100 meter, 150 meter, serta 200 meter.
Sementara New York yang menempati posisi pertama memiliki gedung pencakar langit sebanyak lebih dari 1.500 bangunan.
Fakta ketiga, tahukah Anda bahwa lambang DKI Jakarta kita kenal sekarang ini dibuat oleh Gubernur DKI Jakarta yang ke-6?
Yakni Hendrik Hermanus Jul Ngantung yang merupakan seniman otodidak.
Dengan jiwa seni yang tinggi.
Karya monumental lainnya yang dibuat oleh Hengantung antara lain sketsa Tugu Selamat Datang dan juga lambang Kostrad.
Berlanjut ke fakta keempat. Dari 17 gubernur yang pernah mengukir perjalanan di kota ini,
Ternyata hanya ada dua orang yang lahir di kota ini, yaitu Gubernur ke-11 Suryadi Sudirja dan juga Fauzi Bowo.
Merupakan gubernur ke-13 DKI Jakarta.
Dan Fauzi Bowo adalah satu-satunya gubernur yang berdarah Betawi asli.
Kota kelima, DKI Jakarta menjadi kota pertama di Asia Tenggara yang memperoleh Sustainable Transport Award 2021.
Atau penghargaan transportasi berkelanjutan, mengalahkan kota-kota besar di dunia.
Penghargaan tersebut diperoleh berkat adanya program integrasi antar moda transportasi publik.
Seperti Jaklingko yang terintegrasi dengan Transjakarta, MRT, LRT, dan lainnya.
Itulah tadi 5 fakta unik seputar DKI Jakarta.
Dirgahayu Jakarta, semoga semakin jaya.